Tim SAR gabungan masih terus melakukan proses pencarian korban kapal motor Yue Jaya 2.
Yang tenggelam usai dihantam gelombang tinggi di perairan Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Memasuki hari ke-6 pencarian korban kapal motor Yue Jaya 2, tim gabungan masih mencari korban hilang.
Menurut data terakhir, sebanyak 20 orang masih hilang.
Tiga meninggal dunia, 12 lainnya ditemukan selamat.
Sebelumnya, kapal motor Yue Jaya 2 tenggelam usai dihantam gelombang tinggi saat cuaca buruk di perairan Kepulauan Selayar.
Kapal yang berlayar dari Penjaringan Jakarta Utara dengan rute Lombok Nusa Tenggara Barat itu bermuatan 35 orang.